Yuli Indartono dan Lilik Suci.
Menjadi inisiator warga di Komplek Cipageran Asri.
Kota Cimahi, Jawa Barat.
Untuk membantu keluarga M.
Yang terpapar virus corona.
Klaster Seminar Keagamaan Lembang.
Awalnya terjadi kepanikan dari warga di sekitar komplek.
Namun setelah diberikan pemahaman,
Warga pun saling bahu-membahu.
Membantu dan menyuplai kebutuhan sehari-hari keluarga N.
Warga sekitar menyuplai sembako dan makanan.
Bagi keluarga M yang sedang melakukan isolasi mandiri tersebut.
Sebelumnya keluarga M harus menjalani isolasi mandiri selama 14 hari.
Setelah dinyatakan positif hasil rapid test meski tak ada gejala.
Masyarakat seperumahan cukup mengalami kecemasan.
Karena saat itu belum ada informasi resmi waktu itu.
Tetapi kemudian kita mengambil beberapa keputusan.
Yang pertama bahwa kita harus menyadari bahwa ini adalah musibah.
Yang tidak dikehendaki.
Oleh yang bersangkutan.
Oleh karena itu,
Fokus dari yang bersangkutan itu justru harus kita dukung.
Karena yang bersangkutan adalah warga kita semua begitu.
Nggak ada yang pengen sakit.
Gitu. Ya. Terus ya sama biasa aja ya.
Edukasi berarti Ibu udah dapat ya, Bu, ya?
Edukasi tentang virus ini ya Bu ya, udah dapat ya Bu ya.
Intinya jaga kebersihan aja.
Para inisiator tersebut berharap.
Apa yang dilakukan warga di komplek ini dapat menjadi contoh.
Untuk masyarakat lainnya yang memiliki tetangga positif virus corona.
Mereka juga berharap agar tidak ada pengucilan.
Maupun pengusiran apabila ada warga di sekitar rumah.
Yang terpapar virus corona.